Dia tinggal di puncak gunung, Gunung Puntang.
Tetapi sangat sulit menemui tabib itu.
Dan obat itu harus diberikan.
Kepada Raden Walangsungsang dalam waktu 3 hari.
Jika tidak, hamba tidak yakin Raden Walangsungsang akan selamat.
Maaf, Ayahanda Prabu.
Utus aku untuk ke Gunung Puntang.
Aku ingin mencari tabib itu, Ayahanda.
Ayahanda akan mengutus untuk pergi ke Gunung Puntang.
Mencari obat itu.
Karena ayahanda tidak bisa menugaskan Syekh Nurjati.
Maupun Senopati Sancang Lodaya.
Karena mereka baru saja tiba di istana.
Baik, Ayahanda.
Ini kesempatan Raden untuk memperoleh lagi kepercayaan dari Rai Prabu Siliwangi.
Ayahandamu, keponakanku.
Raden harus mengajukan diri untuk mau diutus ke Gunung Puntang untuk mencari obat itu, Raden.
Tenang, Raden, tenang.
Raden jangan khawatir.
Serahkan kepada Uwa.
Membantu Raden, melindungi Raden.
Kesempatan emas untuk Raden.
Jangan buang-buang waktu, Raden.
Dan ini akan menjadi.
Untuk keponakan tercintaku.
Aku meminta kepada ayahanda.
Memberikan tugas ini kepadaku.
Karena Kian Santang.
Sudah mengemban tugas yang sangat banyak, Ayahanda.
Pasti dia sangat kelelahan.
Sudah kamu rencanakan, Rai?
Putriku, tahan emosimu, Nak.
Tidak, Ibunda. Ini sangat aneh sekali.
Tidak biasanya Rai Surawisesa peduli kepada Raka Walangsungsang.
Putra, apa yang membuat ingin mengemban tugas ini?
Ayahanda, mungkin akulah putramu yang sangat mengecewakan.
Tapi aku sangat ingin untuk memperbaiki diriku, Ayahanda.
Selama ini aku marah karena ayahanda selalu mempercayai Raka Kian Santang.
Tapi aku menyadarinya kalau Raka Kian Santang patut dipercayai.
Aku pun juga ingin begitu, Ayahanda.
Aku pun tahu, Ayahanda.
Tidak mungkin ayah anda memberikan kepercayaan kepada orang lain.
Sebelum orang itu membuktikan bahwa dirinya layak.
Bagus, bagus keponakanku.
Ternyata kamu lebih cerdas dari yang aku duga.
Putraku Surawisesa tidak ada sedikit pun niat untuk membeda-bedakan kalian.
Tidak ayahandamu, tidak juga dengan kami semua.
Kami tidak pernah membeda-bedakan kalian.
Ayahandamu memperlakukan kalian dengan sama.
Kau selalu tahu perasaanku.
Bantulah aku, Ibunda.
Untuk dapat mengemban tugas ini.
Ya, tentu putraku.
Kakanda Prabu.
Dinda mohon, berikanlah kesempatan untuk mereka berdua.
Agar mereka berdua bisa menunjukkan baktinya kepada Kakanda.
Utuslah mereka ke Gunung Puntang.
untuk ke gunung buntang
Aku
untuk ke gunung buntang
untuk ke gunung buntang
untuk ke gunung buntang
Apa yang dikatakan Rai Subanglarang itu benar.
Kesempatan yang sama.
Dan Rai juga bisa menguji siapakah yang layak.
Menjadi putra mahkota di kerajaan besar Pajajaran, Rai.
Maaf, Paman Amuk Marugul.
Aku sama sekali tidak meminang untuk menjadi putra mahkota.
Kalaupun aku diutus ke Gunung Puntang.
Aku hanya ingin mencari tabib itu untuk menyembuhkan Raka Walang Sungsang.
Aku tidak bermaksud seperti itu.
Raden juga tahu.
Sekarang banyak sekali para pendapat yang berbeda.
Siapakah yang layak menjadi seorang raja putra mahkota di kerajaan Pajajaran?
Jadi alangkah baiknya masalah ini.
Diangkat juga keponakanku.
Aku tidak ingin.
Bersaing denganmu, Raka Kian Santang.
Karena sekalipun aku bertarung denganmu.
Semua orang sudah tahu.
Siapa yang akan menang?
Aku tidak mungkin mengalahkanmu, Raka Kian Santang.
Aku hanya ingin mengemban tugas ini.
Bisa dipercaya oleh.
Dan aku layak.
Aku akan menemui tabib sakti itu.
Dan meminta obat.
Untuk Raka Walang Sungsang.
Begitupun dengan Ibunda Ketering Manik.
Aku akan pergi ke Gunung Puntang, Ayahanda.